Partai Gerindra menegaskan tidak akan terburu-buru mendeklarasikan Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2024.
Gerindra membuka komunikasi politik bagi semua partai termasuk PDI Perjuangan.
Namun Gerindra menolak jika Prabowo disandingkan sebagai calon wakil presiden Joko Widodo.
Elit Gerindra menyatakan semua kader telah solid meminta Prabowo diajukan sebagai calon presiden dan bukan calon wakil presiden siapa pun.
Namun Gerindra masih membuka pintu komunikasi bagi partai yang ingin berkoalisi mendukung Prabowo sebagai calon presiden.
Bagi Gerindra, sangat kecil kemungkinan mengajukan tokoh lain sebagai calon presiden.
Dalam waktu dekat, Gerindra akan melakukan konsolidasi nasional untuk menentukan sikap pada pemilihan presiden 2019.
Menanggapi soal calon wakil presiden, Gerindra menyebut akan duduk bersama mitra koalisinya untuk membahas kriteria pendamping Prabowo.
Saya kira sejauh ini kita punya komunikasi yang baik, hubungan dalam arti dialog dan komunikasi dalam banyak hal gitu.
Tapi kalau untuk mengenai calon presiden belum ada.
Kalau bagi Gerindra, kita solid akan mendukung Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Sejauh ini boleh dikatakan hampir 100% atau 100% lah semua kader Gerindra itu menginginkan Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Kalau Pak Prabowo mengajukan orang lain?
Kemungkinannya kecil ya.